3 tahun kemudian, ia kembali berkutat di dunia reserse sebagai Wakil Direktur Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Ada beberapa riset yang saya baca itu berpindah ke Thailand.